Kenapa teleponnya gak diangkat-angkat?
Aku minta tolong siapa ya Allah?
Apa dia mau nolongin aku?
Setelah semua yang udah aku lakuin sama dia.
Ini enak banget.
Kalau kamu kan spaghetti rasa tomat.
Ini spaghetti rasa rendang.
Awas kena baju.
Awas, kena baju.
Tadi rasa apa?
Ini rasa kari.
Sayang, kamu tuh.
Bikin aku seneng.
Namanya juga suami.
Kan berusaha untuk membuat bahagia.
Harus, harus.
Posisi parkir mobilnya bisa dipindahin dulu sebentar.
Karena ada yang mau keluar.
Terima kasih, Pak.
Tadi mau valet katanya penuh.
Yaudah aku pindahin dulu mobilnya ya.
Malam, Pak. Saya.
letakkan produk proprenya
Mengantarkan amplop.
Pak. Oh iya. Ada.
Apa ya? Apa ada yang salah? Enggak, Pak.

selamat malam pak
Ya. Aku jadi.
Aku
ada apa ya
apa ada yang salah
amplopnya sudah diterima pak
Aku
Aku.
oh sudah kok sudah

terima kasih pak ya
lupa bacanya ya
Mama tuh seneng banget.
Lihat keakraban kalian.
Pokoknya mama harap.
Gak boleh ada lagi.
Yang seperti kemarin.
Ya, kalian harus mesra kayak tadi.
Aduh, Mama seneng loh.
Kita berdua udah.
Aduh, gak apa-apa sayang.
Yang udah lewat.
Yang penting sekarang.
Kamu pikirin masa depan.
Aku jadi gak sabar banget.
Tau gak sih, Mas?
Pengen ketemu sama Rena.
Pengen meluk dia.
Terus aku mau bilang.
Kalau aku sayang.
Cuma kamu gengsi aja, Mas.
Gak usah GR deh.
Bisa diem, gak usah GR.
Udah pertanyaan itu terus.
Aku gak GR kok.
Emang kenyataannya aja, Mas.
Kamu gak suka aku sedih.
Kamu gangguin terus ntar nabrak loh.
Aku coba telepon Andin.
Kenapa mau kamu telepon?
Sebentar ya, Mas.
Mama dirampok, Nin.
Hah? Mama dirampok?
Mobil papa juga dibawa pergi.
Mah, sekarang Mama di mana?
Di jalan Flamboyan.
Mas, kayak mama pingsan deh.
Mas, kita ke Jalan Flamboyan ya.
Ngapain kita harus telepon mereka? Mas, kan kita udah di sini.
Ma, ya ampun Ma. Mama bangun dong, Ma.
Selamat malam, Pak Al.
Bapak sudah sampai mana?
Rena sudah menunggu di kamarnya.
Ini udah sampai mana? Kita jadi mau ketemu Rena nggak?
Jadi mau ketemu Rena nggak?
Aku rasa nanti aja deh, Mas.
Kita pulang aja ya.
Kita masih bisa ketemu sama Rena tuh besok.
Karena belum bisa ke panti karena ada sesuatu hal yang tidak bisa saya jelaskan di sini, Bu.
Saya mohon maaf sekali, tolong dikasih tahu Rena, Bu, ya, kalau kami nggak bisa datang.
Tapi mudah-mudahan besok kami bisa ke sana.
Nanti saya akan jelaskan sama Rena.
Terima kasih banyak, Bu.
Aku
Kenapa mama bisa kejam itu sama Andin?
Dia sampai rela gak ketemu Rena demi nolongin mama.
Padahal dia tuh rindu banget sampai sakit ya.
Itu makan, udah dingin loh makanannya.
Yuk, ayo lanjutin.
Baru aja mereka akrab, mesra.
Kok sekarang udah ribut lagi sih?
Ada apa sebenarnya sama pernikahan mereka ya?
Ini apaan sih, sakit tau?
Kamu tuh kenapa sih?
Hobi banget marah-marah.
Harusnya kamu tuh.
Kamu dapat dari mana? Gak penting aku dapat dari mana.
Aldebaran, pasti dia yang kirim.
Ini pasti balasan dia buat gue yang udah bikin hak adopsi dia lepas.